Hari ini 1 Juni juga diperingati sebagai hari kelahiran Pancasila.
Puncak peringatan Hari Kelahiran Pancasila dilakukan di Kota Bandung.
Turut hadir Presiden Republik Indonesia Joko Widodo, Ibu Negara, sejumlah menteri kabinet dan pejabat pemerintahan.
Rabu pagi sejumlah menteri kabinet serta para pejabat pemerintahan berjalan kaki di Jalan Asia Afrika.
Dari Savoy Homann menuju panggung yang sudah disediakan.
Ini merupakan rangkaian kegiatan puncak peringatan Hari Kelahiran Pancasila di Bandung, Jawa Barat.
Tampak hadir Menteri Lingkungan Hidup Siti Nurbaya, Menteri Hukum dan HAM Yasonna Laoly,
Ketua MPR Zulkifli Hasan, Wali Kota Bandung Ridwan Kamil, dan para tamu lainnya.
Kedatangan para undangan diikuti dengan sebuah parade seni budaya yang terdiri dari marching band.
Paskibra Kota Bandung, Pramuka Kota Bandung, Paguyuban Sepeda Ontel, dan masih banyak lagi.
Sekitar pukul 8.30 pagi, Jalan Asia Afrika ditutup untuk umum.
Sampai dengan puncak peringatan Hari Lahir Pancasila.